Kita ke informasi pertama, seorang tenaga kerja wanita diamankan polisi saat tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ia diduga melakukan aborsi dan membuang janin bayinya ke dalam tong sampah di dalam pesawat.
Petugas kepolisian Polresta Bandara Soetta dibantu petugas imigrasi dan petugas keamanan Bandara Udara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang, Banten.
Minggu dini hari mengamankan seorang tenaga kerja wanita asal Cianjur, Jawa Barat yang diduga melakukan aborsi.
Sebelumnya petugas menemukan janin bayi dalam tempat sampah yang berada di kamar mandi pesawat maskapai Etihad dengan nomor penerbangan EY474 rute Abu Dhabi Soekarno-Hatta.
Janin ditemukan usai pesawat mendarat di Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Sabtu petang.
Benar, pada pukul 16.45 kami penyidik Polres Bandara Soekarno-Hatta menerima laporan dari masyarakat, dalam hal ini pihak maskapai.
Telah ditemukan adanya mayat bayi di pesawat, ekor pesawat, tepatnya di tong sampah.
Sampai dengan saat ini penyidik dan penyidik pembantu PPA Polres Kota Bandara Soekarno-Hatta telah mengamankan seorang ibu yang diduga adalah ibu dari bayi tersebut.